Mas Wisnu ngapain sih sama dia?
Dia kan istrinya pembunuh.
Tolonglah, jangan sebut Mas Prabu lagi sebagai pembunuh.
Mas Prabu itu udah terbukti nggak bersalah, Utari.
Cuman orang.
mas prabu sudah selesai
Mama dan mengurus mama.
Mudah-mudahan keadaan.
Dan papa bisa bikin.
Mama lebih cepat sembuh.
Mama harus dibawa ke Singapura.
Tapi aku udah urus semuanya sih.
Jadi ntar ada ambulan jemput mama dari sini.
Terus apa yang bisa aku bantu?
Kalau Amira tetap di sini.
terus apa yang bisa aku bantu
Kalau papa itu adalah papa aku.
Nggak ada sih.
Mendingan sekarang kamu pulang deh.
Biar aku urus di sini sendiri.
Cepetan pulang ya.
Gak usah banyak nanya.
Mas, saya mau ngantar ini paket buat Pak Rusli, Mas.
Rizky!
Ada orang.
Saya udah telat nih.
Pak Rusli itu kan nama papa kamu, Ki.
Rizky, jawab aku yang jujur ya. Apa orang yang dari tadi ngejar mama kamu itu papa kamu? Dia Rusli namanya. Berarti selama ini orang yang mirip ayahku tuh bukan papa kamu, kan? Pak Rusli itu kan nama papa kamu, Ki. Rizky, jawab aku yang jujur.
Apa orang yang dari tadi ngejar mama kamu itu papa kamu?
Berarti selama ini orang yang mirip ayahku tuh bukan papa.
Rizky, Rizky, kamu kenapa?
Kenapa sih diam aja? Kalau kamu diam aja.
sebelum pak umpin
rasul padatu itu anticat
Maaf, ini yang saya cari alamatnya nomor B21, Mas. Tapi ini D.
21 ya? Kayaknya saya salah deh.
Nomornya aja salah, Mas.
Setahu saya juga namanya Iwan yang di sini.
Oh ya, kalau gitu saya permisi, Mas.
Kenapa lihat-lihat? Kamu masih nungguin jawaban aku?
Amira udah deh, aku capek tau gak sih ditanyain ini terus.
Ya udah kalau gitu orang itu siapa?
Aduh, Rizky, aku nggak pengen bercanda.
Amira, aku juga nggak bercanda ya. Aku hitung sampai tiga.
Kalau nggak gaji kamu aku potong mau.
Satu, dua, aku nggak bercanda nih, serius ya.
Ya, oke, aku pulang sekarang.
Kamu cari-cari siapa?
Sebetulnya aku lihat lagi orang yang mirip sama Mas Ihsan di sekitar sini, Mas.
Aku udah beberapa kali ketemu dia.
Dan terakhir aku lihat di sekitar sini.
Apa Mas Wisnu tahu sesuatu ya?
Jangan-jangan Mas juga pernah ketemu sama orang itu?
Orang itu betul-betul Mas Ihsan ya?
Kalau memang benar, tolong kasih tahu aku, Mas.
Di antara aku.
Mas Iksan memang udah gak ada hubungan apa-apa.
Aku itu tahu Mas Ihsan.
Aku kenal dia.
Mana bisa aku menolak permintaan Aini.
Dari dulu aku kenal sama dia.
Dan aku tahu Aini itu sebetulnya orang baik.
Sebenarnya yang mana anak saya, Pak?
Amira atau Zahira anak saya, Pak.
Tolong katakan sejujurnya, Pak.
Dan dia tidak mau kasih tahu apa-apa lagi buat saya.
Orang di depanku ini pasti Ihsan.
Aku kasih tahu Aini.
Bahwa orang itu adalah Iksan yang mungkin saja masih hidup.
Aku nggak tahu bagaimana ceritanya.
Iksan bisa jadi seperti itu?
Tapi aku yakin itu Iksan.
Dan Aini berhak tahu.
Aini, sebenarnya Iksan. Mas Wisnu.
Mas Wisnu ngapain sih sama
Dia.
San, aku tadi pagi ketemu lagi sama orang itu di sekitar sini.
Utari, mungkin aja dia itu memang benar-benar Mas Ihsan.
Atau kamu pernah ketemu juga sama dia?
Utari atau Mas Wisnu, tolonglah kasih tahu aku.
Kamu pasti salah lihat.
Suami saya sudah mati dan yang bunuh adalah suami kamu.
Perempuan yang sudah bersuami kayak kamu pasti aja nyari-nyari suami orang.
Kenapa? Kamu masih mengharapkan cintanya Mas Iksan ya? Hah?
Kamu masih yakin kalau Mas Iksan itu masih mencintai kamu?
Lalu dia melupakan anak dan istrinya gara-gara cuma kamu yang diingat.
Utari, kok kamu bicara kayak gitu?
Utari, kenapa kamu bilang kalau Iksan sudah melupakan anak dan istrinya?
Aduh, mudah-mudahan mereka jangan jadi curiga.
Kalau Mas Iksan memang masih hidup.
Dan hal itulah yang sebenarnya terjadi.
Aku sama Mas Ihsan itu bener-bener udah gak ada apa-apa.
Kalaupun dia melupakan seseorang.
Yang pertama akan dia lupakan itu jelas-jelas aku, Tari.
Aku yakinkan ke kamu, Utari.
Sejak aku dan Mas Ihsan gak berjodoh.
Aku tahu Mas Ihsan pasti langsung melupakan aku.
Tapi nyatanya nggak begitu, Aini.
Kamu jangan bikin saya salah paham seperti ini.
Lagian ngapain sih? Kamu masih aja ngungkit-ngungkit Mas Iksan.
Jadi kan saya berpikiran seperti ini.
Ayo Mas, kita pergi dari sini.
Aku pergi dulu.
Eh, Mbak Amira.
Bibi udah pulang dari kampung?
Iya, Mbak, baru aja tadi pagi.
Saya juga baru tahu, Mbak.
Dapurnya Nyonya tuh kebakaran, Mbak.
Terus katanya Nyonya terjebak juga ya di dapur situ ya?
Terus lukanya parah ya, Mbak?
Aduh, terus keadaan Nyonya gimana, Mbak?
Baik-baik aja kan, Mbak?
Saya tuh mau nanya sama siapa gitu.
Alhamdulillah Bu Leni udah gak apa-apa kok, Bi.
Sekarang lagi di rumah sakit.
Karena memang lukanya parah banget.
Katanya sih juga mau dibawa ke Singapura.
Buat operasi plastik katanya.
Soalnya mau antar Bu Leni itu bapak-bapak yang waktu itu bawa Bu Leni pergi setelah.
Bapak-bapak siapa, Mbak?
Saya juga nggak tahu siapa, Bi.
Soalnya Rizky juga nggak pernah mau cerita.
Pokoknya orangnya tuh nggak seberapa tinggi.
Kulitnya putih, rambutnya keriting, terus pakai kacamata.
Bibi tahu nggak itu siapa?
Mistri juga tahu kan?
Orang yang selama ini dibilang Rizky papanya itu bukan papanya Rizky.
Bi, orang yang mirip ayah saya itu bukan papanya Rizky kan, Bi?
kami bahkan estamos diondok dari situ number one

tapi udah berubah jadi bravery

jadi diam saja tuh rizky ya

jadi setelah keteluruan ini juhan mau menjumpa pointsdert
apakah juhan tahu juga apa bakalan lagi unsurahnya p computing project ini terjadi dari kita